Afni, jurusan Hubungan Internasional.
Saya Yoda, Fakultas Ilmu Pengetahuan Budaya.
Saya Eka Nur Ramdania dari Fakultas Ilmu Budaya.
Saya Anissa Wulansari, ilmu sejarah.
Kerjasama multilateral antara negara-negara di dunia. Menangani permasalahan.
Negara yang tergabung sih. Penanganan pasca COVID dari segala macam sektor yang
Mencapai kesepakatan yang bisa di-apply baik negara maju dengan negara berkembang.
Mungkin diperhatikan juga ke industri-industri terkait seperti yang menghasilkan listrik dan lain-lain.
Dan mungkin juga masuk iklim investasi kayak sekarang Indonesia mau apa namanya masuk ke era electric vehicle, nah itu kan juga cukup bagus ya.
Kayak mengurangi nanti mungkin impor BBM.
Jadi kita bisa surplus neraca.
Harapan aku sih ke depannya untuk ketimpangan ekonomi yang selama ini ada di dunia itu bisa cepat terselesaikan lah.
Istilahnya negara-negara berkembang ya, apalagi sekarang kena dampak pandemi COVID-19 ini, nggak cuma Indonesia aja, itu bisa terbantu dengan adanya G20 ini.
Semoga sih Indonesia bukan cuma jadi negara pengekspor bahan-bahan mentah.
Jadi kayak kita juga bisa punya industri langsung di sini, punya kita sendiri juga.
Menjadi pedoman untuk melakukan perekonomian, untuk pembangunan ekonomi dan lain-lain gitu.
Kondisi dunia bisa lebih baik lah ya Mbak ya.
Kan Indonesia jadi tuan rumah, mungkin kan akan banyak juga negara-negara yang berkunjung gitu.
Jadi akan mengetahui lebih dalam mengenai Indonesia itu sendiri, meningkatkan pariwisata.